Isu untuk mengalihkan perhatian dari persoalan pilpres.
Seakan-akan pilpresnya sudah selesai.
Jadi gubernur Jakarta. Itu isu untuk mengalihkan perhatian dari persoalan pilpres.
Seakan-akan pilpresnya sudah selesai.